Lo sengaja ngajak gue ketemu di sini buat ngejebak gue.
Maksudnya apa sih?
Asal lo tau ya, gue udah percaya sama lo karena lo bukan pembunuh Roy.
Sampai gue udah nyelidikin sama suami gue.
Aku ingat laki-laki itu temennya.
Elsa yang kurang ajar itu.
Daripada Elsa makan di luaran terus.
Mendingan aku bawain makan siang buat dia.
Takutnya makan di luar itu kan gak sehat.
Elsa pemotretannya di lantai 3 ya.
Aku cari dulu deh kamarnya.
oh rasa sisi dari lo
oke undang mimpi
Gue senang bisa kerja sama sama lo.
Ya bukan sebagai hubungan profesional, tapi.
Sa, kita selfie dulu yuk. Oke.
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Ih. Apaan sih? Lepasin gak?
Tapi anak tadi tuh betul-betul nggak tahu aturan, mah.
Gak ada sopan santun sama sekali.
Ngeliat teman Elsa itu, kok perasaan aku makin gak enak ya?
Mas Al lagi itu naruh koper di mobil. Kenapa, Ma?
Iya, ini loh tadi Rena dianjurkan sama sekolahnya untuk periksakan giginya ke dentist gitu.
Dan waktu itu si Rena kan pernah diajak sama Al ke klinik gigi.
Tapi Mas Al lagi di luar.
Kamu tahu nggak nama klinik giginya apa?
Itu kayak tulisan di tempat tadi, Mah.
Tempat tadi apa?
Iya, tempat aku pergi sama papa. Ada tulisannya itu, Ma.
Emang ada yang nama klinik gigi kayak gitu?
Kalau nggak salah sih Mas Al pernah bilang klinik giginya itu namanya Hexagonal.
Oke, kalau gitu ya udah Mama coba daftarin Rena ke sana ya.
Makasih banyak ya, Ma. Yeah, thank you. Akhirnya gue sama.
Meskipun gak lama, tapi banyak kenangan di sini. Andin mana sih? Lama amat. Andin. Ya, Mas. Andin. Kata Mama nama kliniknya Hexagonal, bener? Benar, Oma. Oke, kalau gitu Oma sekarang browsing dulu ya, cari alamatnya, terus Oma daftarin kamu.
Kok gak ada ya kliniknya?
Apa Andin salah ya?
Rena sayang, ini kok Oma nggak nemu alamat klinik heksagonal ya?
Kita ke klinik yang lain aja ya.
Handphone kamu ketinggalan di kamar.
Terus tadi mama nelfon kamu, aku yang angkat.
Mama nanya klinik giginya Rena di mana? Soalnya Rena di sekolah ditanya gitu deh.
Benar kan Mas, aku nggak salah. Waktu dulu kan kamu pernah bilang itu.
Elsa gimana ya? Randy tadi kan bilang mau ada seseorang datang ke sana kan?
Apa semua ini cuma akal-akalan Mbak aja?
Bisa sabar nggak? Kamu tahu kan Jakarta itu macet.
Apa hari ini Elsa bisa membuktikan semuanya? Semoga aja bisa.
Karena kalau sampai dia bohong, aku benar-benar akan menyerah dengan rumah tangga ini.
Ya udah terserah kamu aja.
Kan tadi kamu dengar sendiri, saya udah suruh dia untuk datang ke sini.
Dan saya yakin dia pasti datang.
dia pasti datang
Ren, seseorang yang mau jadi alibinya Elsa udah datang belum?
Ini masih nunggu orangnya, Pak, belum datang.
Jadi orang yang bisa membuat alibi Elsa itu belum datang?
Iya pak, belum.
Saya curiga ini Elsa lagi ngulur-ngulur waktu.
Kita harus bisa lebih tegas ke Elsa.
Tunggu saya di sana, Ren.
Kiki sekarang itu hatinya lagi berbunga-bunga bahagia banget.
Akhirnya Mas Al dan Mbak Andin bisa pulang ke rumah ini.
Berarti itu tandanya rumah ini akan menjadi ceria lagi seperti sedia kala.
Bukan ceria lagi, Ayang Kiki.
Tapi tambah berwarna kayak pelangi.
Pokoknya main indah dah, indah.
Terutama nih ya.
Bakal nggak ada halangan lagi untuk Aladin on the way ke rumah ini.
Pasti gemoy deh kalau ada bayi.
Dih, kalau Aladin kan dari lucu.
Kalau situ ya lu lucu luculun tapi.
Ngapain sih naruh tangan di sini?
Ya, elah ayang Kiki.
Emang dari tadi tangga adanya di sini.
Ya kan bisa di sebelah sana.
Lagian kenapa sih harus mepet aku mulu?
Heran deh, udah gitu ganggu jalanku lagi.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, yang Kiki.
Jodoh Uya so pasti Ayang Kiki.
Ke lubang buaya beli palu.
Uya, jangan.
Bukan ditolongin, malah ditambahin.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Pinggang otek ini. Ayo Kiki.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Si Ricky katanya mau datang.
Tapi kok belum ngabarin ya?
Rick, lo jadi mampir ke kampus gue kan?
Oke, kalau gitu kita ketemuan di Stamford Cafe ya.
Oke, tapi sebentar dulu ya.
Gue masih ada urusan.
Sebenarnya orang yang kamu maksud itu ada atau enggak?
Bakal datang ke sini atau enggak?
Itu kenapa sih malah kayak Randy?
Aku yakin dia pasti datang.
Udah kamu sabar aja.
Tapi ini udah sejam.
Ingat ya, Sa.
Kamu tuh gimana sih?
Katanya kamu mau percaya sama aku.
Udah, tunggu aja.
Nanti orangnya juga dateng kok.
Ini udah 1 jam lebih loh.
Jangan sampai saya buang-buang waktu cuma buat akal-akalan Mbak aja.
Tunggu sebentar ya.
Temen model saya.
Saya sering pemotretan sama dia.
Sekarang silahkan kamu tanya-tanya sejelas-jelasnya soal kehamilan.

Aku
Ini orangnya.
es ada kompurposegger

Randy, ini Ricky, teman model saya.
Saya sering pemotretan sama dia.
Sekarang silahkan kamu tanya-tanya sejelas-jelasnya soal kehamilan saya.
Karena dia adalah ayah dari bayi yang saya kandung dulu. Ini mobil.
Apa jangan-jangan dia masih nunggu temannya dia itu?
Yaudah kita masuk aja ya.
Saya mau lihat, mau alasan apa lagi Elsa?
Pak Riki, apa benar yang dibilang Mbak Elsa tadi?
Gue jauh-jauh datang ke sini, terus sampai sini gue ditanyain masalah privacy kayak gini.
Kasih tahu aja, biar dia puas.
Gue pernah tidur sama Elsa.
Kejadiannya udah lama.
Sekitar 4 tahun yang lalu.
Terus gue baru tahu kalau dia hamil.
Di situ gue tanggung jawab kok.
Dan gue baru tahu juga ternyata Elsa keguguran.
Jadi dia minta sama gue untuk tidak bertanggung jawab lagi.
Dari situ kita udah gak pernah kontekan lagi.
Makanya gue heran.
Kenapa tiba-tiba gue dipanggil ke sini lagi?
Saya cuma mau tanya satu hal.
Apa orang tua Elsa tahu soal ini?
Dan tahu soal Anda?
Belum sempat dikenalin ke mereka.
Ternyata Elsa udah keguguran duluan.
Kalau dia mencintai seseorang.
Udah jelaskan semuanya?
Jadi kamu itu sebenarnya salah nuduh orang, Randy.
Lama-lama aku nggak tahan di sini.
Saya nggak bisa percaya gitu aja sama Mbak.
Saya butuh bukti.
Bukti gimana maksudnya?
Masa gue harus nunjukin bukti gue ketika gue lagi berduaan sama Elsa di hotel?
Lo tuh maniak atau apa sih?
Ya, saya minta bukti.
Karena Mbak Elsa yang saya kenal.
Sangat pintar memutarbalikan fakta.
Bisa nggak cari kesalahan saya terus?
Saya udah datengin orangnya, udah ngejelasin, udah ngaku, masih memaksa juga.
Mau ke mana, Elsa?
Gue udah percaya sama lo karena lo bukan pembunuh Roy.
Sampai gue udah nyelidikin sama suami gue.
Tapi sekarang apa?
Lo malah nuduh gue?
Mbak gak nuduh kamu ya, Elsa.
Cuma pengen cari bukti doang.
Gak usah banyak alasan ya.
Gak usah ngebantah.
Lo mau semua orang benci gue?
Cukup ya, Elsa.
Gak usah memutarbalikan fakta.
Saya gak akan pernah percaya dengan kelicikan kamu.
Dan saya juga masih nunggu bukti dari Anda, Mbak.
Tidak perlu menyudutkan istri saya.
Sekarang sudah bisa membela istri Anda.
Seharusnya dari dulu.
Istri Anda terlalu licik untuk dibela.
Apa kalau foto itu bisa jadi bukti?
Tunjukkan fotonya sama saya.
Gue ambil buktinya.
Fotonya ada di sini.
ini fotonya udah lama ya
Aku

Ini fotonya udah.
Saya minta pembicaraan ini berhenti di sini.
Kalian semua tahu.
Dan saya tidak suka kalau istri saya diperlakukan seperti ini.
Anda Aldebaran, Anda sudah menghina istri saya.
Kamu Andin, boleh kamu cari bukti, tapi nggak begini caranya.
Ayo Elsa.
Mereka itu udah bener bener keterlaluan.
Makasih ya, sayang.
Makasih udah belain aku di depan semua orang.
Aku senang kamu percaya sama aku.
Aku tuh tadi bener-bener tertekan, sayang.
Sama sikap mereka yang nuduh aku, nyudutin aku.
Selama kamu jujur sama aku.
Aku akan terus dampingin kamu untuk hadapin mereka.
Makasih ya, sayang.
Udah, sekarang mending kita pulang. Biar aku yang nyetir mobil kamu ya.
Kamu ke mobil aja dulu. Aku coba ngomong sama satpam buat dititipin ya.
Syukurlah Nino percaya sama gue.
Apa kita udah salah karena kita udah nuduh Elsa?
Foto yang Anda tunjukkan ini bisa dipertanggungjawabkan?
Atau Anda dibayar oleh Elsa?
100 juta, 200 juta?
Saya bayar 10 kali lipat.
Asalkan Anda mengaku ini sebuah kebohongan.
Lo siapa? Lo pikir
Intinya gue udah cerita apa yang gue tahu, terserah kalian mau percaya apa enggak.
Kamu selidiki siapa dia ya.
Saya curiga dia disuruh sama Elsa.
Saya permisi. Mari, Bu.